Saksikan series IPA dan IPS di GTV.
Dan dia hanya mau menuruti perintah berat. Kita lihat.
Kapak emas, hancurkan kapal itu. Jangan, Kapak Emas, jangan.
Kelapa emas ini sudah jadi milikku. Milik Brata.
Siapa pun maupun peri seperti kamu tidak akan bisa mengambilnya dariku.
Lihat saja, kau akan terluka nanti.
Kapak Mas, lindungi aku dan hancurkan peri sialan itu.
Pri, bangun, Pri.
Bre, jangan tinggalin aku.
Apakah Pri bisa mati?
Kakak juga nggak tahu.
Mila takut nih.
Apa kita pulang aja?
Aja. Gimana?
Kapak itu di mana?
Bukannya kapak itu
Cuman kamu yang bisa menemukan.
Kalau kamu perintahkan dia kembali,
Rani udah coba cari ke mana-mana.
Ke telaga, ke hutan, tapi nggak ketemu.
Peri yang nolong kita juga.
Sekarang udah nggak ada ya.
Kayak bukan urusan.
Kapak itu harus kalian temukan.
Kalau enggak kita semua masuk penjara.
Karena ayah tidak bisa memenuhi permintaan.
Orang yang pesen perahu itu.
Mila sih takut ya.
Makanya, temukan kapak itu.
Soalnya kapak itu udah hilang ya.
Kalau begitu kalian.
Boleh tidur di dalam.
Tidur di luar.
Kak, tidur di luar kan dingin, Kak.
Banyak nyamuk lagi.
Kok mabuk lagi sih?
Biarin aja.
Saya mabuk lagi.
Mau masuk penjara.
Kan masih ada cara lain ya.
Ya cuma satu.
Rani udah coba cari ke mana-mana.
Tapi nggak ketemu.
Peri juga sekarang kan udah gak ada lagi ya.
Biarin aja ya mabok.
Lagi.
Capek mikirin perahu.

Lagi sih ya.
Saya titip tuak lagi ya.
Aku harus cari cara supaya ayah nggak masuk penjara.
Aku harus buat perahunya.
Pak, Bapak bisa buat perahu nggak, Pak?
Nggak bisa deh.
Terima kasih ya, Pak.
eh pak rahim
Non Rani, anak saya sekarang sembuh.
Dengar-dengar Non Rani.
Sedang mencari orang yang bisa membuat perahu.
Ya.
Iya tuh, Pak.
Saya lagi cari orang yang bisa buat perahu.
Soalnya kalau enggak, ayah bisa masuk penjara, Pak.
Saya sanggup membantu Non Rani membuat perahu.
Non Rani kan tahu saya pernah tinggal di pesisir.
Saya tahu betul cara-cara orang membuat perahu.
Alhamdulillah, akhirnya ada yang bantu juga. Makasih ya, Pak.
Ya, mulai besok kita kumpulkan semua teman-teman untuk membuat perahu. Ya udah.
Sama-sama. Yuk, Pak. Ya. Pak Rohim. Ya. Minum dulu. Ya.
Ya, Bang, sudah.

Ya, yuk.
Ya, nggak.
Ya.
Ya.
Nata mendapat proyek baru, Bang, untuk membuat perahu.
Nata mendapat proyek besar membuat
Ih, abang gimana sih malah ketawa?
Kita harus berbuat sesuatu, Bang. Kalau enggak, kita bakal dikalahin sama.
Dengar sayang.
Itu masalah kecil.
Ya? Kita lihat saja nanti.
Hanya malu.
Mendingan sekarang ayah istirahat aja.
Nanti kan ayah sembuh tuh, ayah sehat.
Rani pasti bakal.
Bakal butuhin ayah buat nerusin bikin perahu ini.
Ayah janji, Nak.
Saya akan berubah.
Saya nggak akan melakukan tindakan bodoh lagi.
Ya udah yuk ya, kita masuk.
Nata, keluar kamu.
hei nata keluar kamu
Nata, keluar.
Ada apa, Brata?
Aku tidak butuh bantuanmu.
Kamu akan butuh bantuanku, Nata.
Di kampung ini tidak ada satu orang pun yang tidak butuh bantuan Brata.
Jadi, kamu yang nyuri kapak emasku?
Ayo cepat kembaliin.
Kapak Mas, kembali.
Dia tidak akan menuruti perintahmu, anak ingusan.
Dia tidak akan menuruti perintahmu.
Dan dia hanya mau menuruti perintah berat.
Hancurkan kapal itu. Jangan, Gobak Emas, jangan.
jangan kapak emas jangan
Lanjutkan terus.
Saya tidak akan berhentikan kalau kamu tidak ambil kayu dari aku, Nata.
Saya tidak punya uang, Brata.
Kamu kan bisa utang sama aku, Nata.
Kamu benar-benar manusia berhati batu.
Hahaha.
Jangan gangguin perahunya, jangan dihancurin.
Peri, kamu masih hidup?
Ini semua berkat bantuanmu, Rani.
Saat aku terluka dan kalian menangisi aku.
Air mata Rani mengenai mukaku.
Dan air mata itulah yang menyembuhkanku.
Lalu, aku menemui Ibu Suri untuk meminta bantuan.

Dan aku sekarang sudah tahu bagaimana cara menghancurkan kekuatan jahat ini.
Kau memang manusia biadab.
Kamu gak suka melihat orang lain bahagia.
Bos, takut, Bos.
Saya juga takut.
Oke aja.
Tidak semudah itu, Peri Jelek.
Kamu lagi rupanya.
Belum sadar juga kamu.
Sudah, jangan berkhotbah.
Hore!
Sekarang, terimalah kapak ini kembali.
Enggak, Peri. Terima kasih.
Rani nggak sanggup ngejaga kampak itu.
Lebih baik kampak itu sama Pri aja.
Bukannya dengan kapak ini kamu bisa meraih apa yang kamu inginkan?
Tanpa kampak itu, Rani juga bisa bikin perahu kok.
Tapi sekarang perahunya udah hancur.
Kamu sungguh anak pintar.
Dengan kapak dan tanpa kapak.
Semua itu tergantung dari hati dan otak kita.
Dan kamu punya hati yang sangat mulia.
Dan sebagai gantinya,
Izinkanlah aku membantumu sekali saja.
Sempurnakanlah perahu itu.
kapalnya jadi lagi
Kapalnya jadi.
Iya, tapi sekarang waktu Peri sudah habis.
Dan peri harus kembali ke telaga.
Nanti kalau Nina mau ketemu Pri masih bisa kan?
Sekarang jaga diri kalian baik-baik ya.